Dan berikutnya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menanggapi banjir dan genangan yang terjadi di sejumlah wilayah di ibu kota.
Anies menilai sumur resapan menjadi penting dalam menghadapi genangan di beberapa titik yang punya kondisi permukaan yang cekung.
Dalam kunjungan kerjanya di tempat pengolahan sampah yang berada di Pesanggerahan, Jakarta Selatan, Rabu pagi,
Anies menyatakan banjir dan genangan di sejumlah wilayah di ibu kota ini terjadi saat curah hujan cukup tinggi di sejumlah kawasan cekung pada Selasa petang.
Menurut Anies, sumur resapan menjadi solusi banjir di kawasan yang berbentuk cekungan karena air lebih cepat terserap ke dalam tanah.
Anies juga memastikan pada Rabu pagi jumlah titik banjir di ibu kota sudah mengalami pengurangan.
Kami berharap kedewasaan kita semua untuk melihat ini sebagai sebuah problem yang diselesaikan secara saintifik.
Bukan semata-mata secara politik.
Karena itu yang dibutuhkan untuk ini adalah program sumur resapan di kawasan-kawasan yang cekung. Nah.
Jadi semalam tim bekerja di tempat-tempat itu, alhamdulillah sekarang RT yang masih tergenang tinggal sedikit.